Film Istirahatlah Kata-Kata yang tayang perdana 19 Januari kemarin mendapat antusiasme penonton.
Film yang menceritakan kehidupan aktivis Wiji Thukul ini.
Bahkan tiketnya sudah habis terjual beberapa jam sebelumnya.
Masyarakat rupanya masih banyak yang penasaran terhadap kehidupan Wiji Thukul yang hingga kini tidak diketahui keberadaannya.
Jadi buron itu jauh lebih.
Film Istirahatlah Kata-Kata karya Yosep Anggi Noen mengangkat kisah Wiji Thukul setelah kerusuhan Kudatuli atau 27 Juli Daripada menghadapi suatu setan Sopo ujug-ujug teko koyo
Ia dan beberapa aktivis lainnya menjadi tersangka karena disebut sebagai pemicu kerusuhan tersebut.
Kisah dalam film Istirahatlah Kata-Kata menyentuh hati Sardioko karena mampu membawanya bernostalgia, terutama saat Wiji Thukul melarikan diri.
Saya juga mengalami depresi.
Karena waktu itu saya juga merasa ambil kayak tukul.
Tukul merasa teringat keluarganya, juga teringat teman-teman yang ditangkap.
Saya juga merasa begitu.
Apalagi posisi saya ketika itu ketua.
Saya merasa ketika saya tidak kembali ke Surabaya, saya merasa dianggap pengkhianat, pengecut.
Tapi ketika saya kembali ke Surabaya, menurut saya atau menurut keluarga saya.
Berarti saya harus menyerahkan nyawa saya.
Dalam tayangan perdana, film ini menyedot banyak antusiasme masyarakat.
Terbukti, tiket di salah satu gedung bioskop di Surabaya terjual habis.
Nggak jadi, Mbak, soalnya sayang sekali ya.
Karena ini film yang sangat ditunggu-tunggu, film yang sangat menginspiratif.
Ternyata kita kehabisan nonton, kita sudah datang bertujuh nih di sini, ternyata sampai loket ya kehabisan tiket.
Menurut Sardioko, film Istirahatlah Kata-Kata bisa mengingatkan kita akan adanya ketidakadilan yang pernah terjadi di negeri ini.
Ia terus berdoa untuk 13 aktivis yang hingga kini tidak ditemukan.